Jadi nggak betah dong Bang Gino dipegang-pegang sama istrinya ya. Bukan nggak betah lagi.
Enek ya. Wih dong. Ih. Ndek. Duh, masih nih. Ini. Aduh, Kiki. Kok ngomong-ngomong tangannya kasar banget sih kayak Gerindra batu asaan.
Ki, mbak, Ki, aduh jangan.
Ah, tahu apa Juleha kesel sama Cebi ya?
Bodoh, bodoh, bodoh. Udah, bodoh.
Apa gimana?
Eh.
Mbak. Mbak juga dia kata.
Coba coba sekarang.
Duh.
Biarin aja deh.
Kenapa, Be? Loh, loh, loh. Kenapa gue nyalain Juleha sih?
Gua tahu. Si itu, si Leha, kayak embe.
Assalamualaikum Gino.
Ini dia mirip.
Aduh, Be, kenapa sih?
Tawa lagi.
Ini gimana ini kok urusannya? Ya. Ya Allah. Ya.
Sabar, kita ke dalam aja.
Malu takut ada orang.
Ela, Ela, ambil kakinya satu lagi.
Ah, elah, lu be ah. Ini makan embe dimakan.
Ntar aja bang, abis buka.
Pokoknya gue di Gang Dangdut.
Udah kagak ada saingan lagi.
Ngapa lu? Kali ini gue bisa kalah. Tapi
Kalau udah cewek lagi ntar gue godain.
Mana mau cewek sama kambing.
Lo tuh pas banget.
Nah, ini dia.
Hah? Kok suaranya Bang Gino kayak gitu sih?
Emangnya Bang Gino pengen jadi kambing?
kiki kan bukan kambing
Sih? Kiki kan bukan kambing, harusnya.
Begini Ki, mulanya Bang Gino ketelan boneka.
Makanya suaranya Bang Gino jadi.
Ah, lu mah ngelecehin laki gua.
Udah tahu kalau gua kecil, laki gua kecil.
Sekarang?
Ada di dekat gardu.
Itu orang bener-bener ada.
Dasar si takil.
Mak, mak, mak, mak, mak.
Green. Yang ya.
Bagaimana kalau besok kita buka puasa bersama?
Ih, abang mah genit banget sih.
Jadi orang.
Kalau besok mau ketemu Ella.
Besok ya. Iya,
Udah enakan belum?
Ya ampun Bang Gino, gimana sih jadi nggak sembuh-sembuh?
Enakan sih enakan, Ki.
Tapi suaranya tuh masih suara mbe.
Tangannya halus amat sih.
Tahu gak kayak pukulan bedung?
Kelihatan sih dari badannya.
Dari posturnya, dari casingnya udah kelihatan sih.
Ya hitam gitu ya.
Hitam, dekil, bau, kusik lagi.
Jadi nggak betah dong Bang Gino dipegang-pegang sama istrinya.
Betah lagi.
Ya. Wih dong. Ih. Ndek. Duh, masih nih.
Ini pundak-pundaknya gini, kayaknya.
Ki, Kiki, Ki, pelan-pelan dong Ki. Ki, aduh Ki.
Kayak Gerindra batu asaan.
Bekicot. Bekicot lu, bekicot.
Katanya saya mau diajak jalan-jalan.
Sini.
Gitu aja marah.
Eh, Be.
Mau diapain lu?
Be, tunggu gua.
Tunggu gua, Be.
Ke mana lu, be? Gua kejar.
Lari lu, gua tangkap. Babe!
Waduh, waduh, wah, dia mau kemari. Wah, aduh.

Nyangsarain gua deh, Be, ah.
Udah kejar-kejar.
Ah, dikejar kambing. Ah. Dikejar.
Dia kan bukan muhrib.
ya allah be
Aduh, Be. Gara-gara lu, Be. Pantat gua. Sana lo, masuk lo.
Tuh kan, ngomong aja udah kagak bisa lu.
Masih aja mata jelalatan ke sono ke sini lu.
Lu tuh udah kayak banteng tau.
Udah kayak jamur lu main.
Betul, Mak, betul. Hei, apa itu? Pergi.
Hebat banget kan Bapak.
Masih aja lo ya.
Masih begitu aja.
Di mulut lu. Masih Mbak kan?
Masih ke sana kemari itu, Be.
Aduh, aduh.
Sekarang gua nggak boleh.
Ya, kesianan, Mak.
Pak Gino kalau sendiri mendingan saya temenin dah.
Banget lu ngomong kesian-kesian.
Lu mau apa ke sini? Pergi sana. Pergi. Nih.
Lu bener-bener emang bokat nih.
Si Gino laki gua. Lu mau temenin?
Tapi kan dia calon pacar saya.
Mbak.
Aduh.
Ketahuan kan pacaran.
Nanti enak makan.
Pak Gino.
Pada.
Lu sono masuk.
Masak buat buka puasa.
Eh, Mak Lampir.